Seorang pengemudi terlibat keributan dengan petugas Satpol PP.
Setelah diamankan petugas di halaman parkir Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Pengemudi ini kedapatan menerobos barikade dalam razia penyekatan.
Akibatnya kaki seorang petugas terlindas roda mobil.
Peristiwa itu berawal saat pengemudi diminta memutar arah.
Saat terjaring penyekatan menuju puncak.
Petugas lalu meminta pengemudi melakukan tes antigen.
Menolak dites, pengemudi itu justru tancap gas.
Hingga menabrak dan melindas kaki petugas Satpol PP. Nah, pas saya mau ditempelin stiker, saya disuruh rapid test di Ciawi. Makanya lah Putar balik, mereka suruh nyari putar balik, habis itu langsung kiri ya. Kan putar balik, betul. Iya, nah terus sama mereka Mereka nggak mau minggir gitu loh. Lemas, lemesin, lemas. Saya kan mau ke kiri. Ya, jelasin dong, ngomong. Saya Di penyekatan Gadog.
Ada insiden di mana salah satu anggota Satpol PP.
Kakinya tergilas oleh salah satu kendaraan.
Yang dihentikan ketika akan diputarbalikan.
Yang bersangkutan memaksa untuk terus.
Namun kejadian itu tidak terlalu fatal.
Dan tadi sudah diselesaikan secara kekeluargaan.
Setelah dimediasi, pengendara akhirnya sepakat berdamai.
Dan menanggung biaya pengobatan korban.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.